Kalau bukan gara-gara pesan ayah nih, Lin, aku nggak mau deket-deket sama kau. Lagian kau nih macem cabai rawit aja.
Kata orang Rejang, Lin.
Gak akan cukup untuk membayar semua hutang-hutang aku.
Ya Tuhan, aku harus ngelakuin apa?
Aku harus apa?
Surat tanah rumah ini.
Apa aku gadaikan saja ya surat tanah rumah ini?
Bu, mau diapain?
Tadi ibu sedang nyari surat-surat penting untuk urusan kerjaan ibu.
Tiba-tiba nemu surat tanah rumah ini.
Ibu lagi ada masalah ya?
Sebaiknya kamu keluar ya, Kay.
Ibu sedang butuh waktu sendiri.
Dan tidak semua masalah perlu kamu ketahui.
Kay sayang banget sama ibu.
Pokoknya apa pun yang terjadi.
Kay bakal ada di samping.
Sekarang juga kita harus menemui Dato Tunggal untuk minta izin ke Jakarta.
Untuk apa, Karina?
Kalau Datuk Tunggal tahu.
Kalau kita bolak-balik ke Jakarta hanya untuk mengkhawatirkan Alina.
Pasti Datuk Tunggal akan melarang kita.
Aku tidak peduli.
Memangnya kamu itu tidak khawatir?
Kamu tidak takut terjadi apa-apa pada Alina di Jakarta?
Bukannya saya tidak mengkhawatirkan Alina, Karina.
Tapi untuk apa kita ke Jakarta?
Karena sudah ada Ki Maung yang mengawasi Alina.
Justru kalau kita datang ke Jakarta.
Kita akan membahayakan Alina.
Iya, tapi aku itu khawatir, Alim.
Semenjak terakhir kita pulang dari Jakarta.
Aku itu selalu kepikiran Alina.
Aku selalu mengkhawatirkan Alina.
Itu perasaan seorang ibu terhadap anaknya.
Alina di Jakarta baik baik saja.
Tapi aku percaya dengan naluriku, Ali.
Kalau sekarang aku harus bersama Alina.
Jadi sekarang terserah.
Kamu mau ikut aku atau tidak?
Aku sekarang mau menemui Datuk Tunggal.
Dengan atau tanpa seizin Datuk Tunggal.
Aku akan tetap pergi ke Jakarta.
Yang penting aku sudah minta izin.
Kenapa setiap ada maunya Karina itu keras kepala sekali?
Kau langsung balik ke kosan ya.
Ntar kalau aku minta diantarin ke rumahnya Sakti.
Ada yang cemburu lagi.
Difitnah lagi cemburu sama kau.
Kalau bukan gara-gara pesan ayah nih, Lin.
Aku gak mau deket-deket sama kau.
Lagian kau ini macam cabai rawit aja.
Kata orang Rejang.
kalau kamu menangis
kata orang rejang lin
Kau ini macam tipe cewek.
Aja, masa aku disamain sama cabe sih?
Apa sih yang gak bisa kita lakuin kalau kita belajar?
Kebetulan yang ngajarin silat aku itu ayah.
Jakarta itu keras, Lin.
Jadi kita harus bisa bela diri.
Biar kita bisa jaga diri sendiri.
Ayah kamu tuh yang mana sih, Put?
Pasti orangnya keren ya.
Makanya sering-seringlah main ke rumah aku.
Biar kau kenal sama ayahku.
Ayah kamu paranormal juga?
Kok kau nanya gitu?
Setiap aku ada bahaya, pasti ayah kamu tahu.
Makanya dia suruh kamu jagain aku kan?
Udah kayak dukun aja tau gak ayah kamu?
Lin, ayah aku tuh bukan paranormal.
Tapi aku juga nggak tahu, Lin.
Kenapa ayah aku minta aku buat jagain kau?
Kenapa nggak ditanya aja?
Aku sudah tanya kok.
Tapi ayahku nggak pernah jawab, Lin.
Kok aneh sih, Put?
Kenal enggak, tapi minta dijagain.
Atau jangan-jangan ayah kamu pasti temenan di sosmed sama aku.
Abis itu dia obses sama aku.
Ayahku tuh bukan orang yang seperti itu.
Ayah aku tinggal di kampung.
Lagi pula kau ini bukan tipe ayah aku.
Mama aku tuh cantik.
Serasi kali sama ayahku.
Emang kenapa?
Ayahku ndak suka cewek bawel macam kau.
Enak aja ngatain aku bawel lagi.
Aku tuh cantik tau.
Udah jalan yuk.
Eh, tapi kita makan dulu ya, aku lapar.
Oke, cabai galak. Kita makan.
enak lah hue hui

Lapo sih?
Ke mano dah Sam?
Kenapa dia menjawab telepon saya?
Apa dia baik-baik saja?
Angkat teleponnya, Pa.
Nggak diangkat juga.
Mana ya mereka?
Ah!
Nenek mau apa?
Bagi uangnya, Cuk.
Nenek belum makan.
Ini untuk nenek.
Mau pergi.
Kalau boleh saya tahu.
Kito ni ada di mano ya, Nek?
Kalau kamu tersesat.
Kembalilah kamu ke tempat kamu berasal.
Ke mana nenek itu pergi?
Kau tersesat.
Kembalilah kau ke tempat kau berasal.
Apa itu artinya?
Aku gak mungkin memaksa ibu bicara tentang masa lalu ayah.
Sepertinya ibu juga sedang ada masalah berat.
Ibu terlihat sedih sekali tadi.
Aku gak mau membuatnya jadi tambah sedih.
apa sebenarnya ibu
apa sebenarnya ibu
Apa sebenarnya yang bikin ibu sedih?
Apa yang ibu pikirkan?
Sama dengan yang aku pikirkan.
Ayahku ada?
Nggak ada, Pak Wo.
Ayah sedang pergi.
Untuk pastinya Kay kurang tahu.
Ayah lagi nganterin temennya yang namanya Rajo.
Pantas ku tunggu-tunggu dari tadi tak muncul-muncul.
Ah, oke, ya sudah kalau begitu.
Kalau ayah kau pulang.
Bilang saja Pak Wo datang hari ini mencarinya.
Pak Wo pamit.
Pak Wo gak mau mampir dulu?
Di rumah ada ibu loh.
Kau titip salam saja untuk ibu kau.
Pak Wo tahu kumayan?
Kenapa sih semua orang yang dekat dengan ayah selalu merahasiakan soal kumayan?
Emangnya ada apa dengan Kumayan, Pak Wo?
Pak Wo tidak tahu apa yang kau katakan, Kiai.
Mau tidak mau.
pak wo permisi

ada apa ini sebenarnya